Kita beralih ke kabar dampak gelombang tinggi.
Di Tuban, sejumlah tempat pelelangan ikan memilih tutup karena tak adanya pasokan ikan dari nelayan.
Hal yang berbeda justru terjadi di Trenggalek.
Ancaman gelombang tinggi yang mereda membuat nelayan mulai berani melaut.
Pedagang ikan juga mulai membuka usahanya.
Sementara di Lumajang, 25 warga masih mengungsi karena kondisi rumah mereka yang sudah tak layak untuk ditinggali.
Ratusan perahu dan kapal pencari ikan berlindung dari terjangan ombak.
Di dermaga Desa Karangagung, Kecamatan Palang, Tuban.
Sudah sepekan berlalu, nelayan setempat tidak berani melaut karena cuaca dan gelombang laut dapat mengancam jiwanya.
Kondisi juga membuat tempat pelelangan ikan di dalam dermaga tidak mendapat pasokan ikan.
Akibatnya pelelangan ditutup sementara hingga pasokan kembali normal.
Sungguh ironis karena pada hari-hari normal, tempat pelelangan ikan Desa Karangagung ini tidak pernah sepi aktivitas.
Bahkan kapasitas ikan yang diperdagangkan.
Diperdagangkan di lokasi ini bisa mencapai 100 ton per hari.
Tutupnya ikannya itu nggak ada, lautnya itu gelombangnya besar-besar.
Ini tidak ada pasokan ikan ini.
Hal yang berbeda justru terjadi di kawasan Pantai Konang, Kecamatan Panggul, Trenggalek.
Gelombang laut di sana mulai berangsur-angsur surut.
Luapan air laut kini tidak sampai mengenai toko dan warung yang ada di sekitar pantai.
Hal ini membuat para nelayan mulai memberanikan diri.
Beberapa lapak ikan yang ada di pinggir pantai mulai membuka usahanya.
Setelah beberapa hari terakhir, para pedagang ini tidak berani berjualan karena takut dengan gelombang tinggi.
Namun untuk warung dan pertokoan hingga kini belum ada yang buka.
Karena sebagian besar bangunan rusak dan tertimbun pasir laut.
Sekarang mulai surut.
Berarti kalau pas kemarin itu nggak bisa jualan sama sekali yang lainnya?
Enggak bisa.
Di Desa Selok Awar-Awar, Kecamatan Pasirian, Lumajang, puluhan warga nelayan kini menjadi pengungsi.
Setelah kampung mereka dihantam gelombang tinggi Pantai Watu Pecak beberapa hari lalu.
Mereka diberikan bantuan berupa makanan siap saji serta selimut.
Agar sedikit lebih nyaman saat berada di pengungsian di balai desa setempat.
Dari catatan BPBD Kabupaten Lumajang, 25 jiwa tersebut tinggal di 10 rumah.
Satu rumah warga roboh, sedangkan 9 lainnya terendam pasir pantai.
Tim Liputan Jawa Timur.